Oke, ini keju udah mateng.
Jadi deh ini dia cookiesnya.
Siapa nih yang suka makan cookies?
Kita mau bikin atau mau masak-masak cookies yang simple.
Terus bahan-bahannya juga gampang didapat.
Dan pastinya enak di Morning Tips.
Oke, langsung aja kita lihat bahan-bahannya ya.
Bahan-bahannya simple banget nih.
Yang pertama, ini adalah tepung terigu protein rendah.
Ini cukup 7 sendok makan aja.
Kenapa kita pakainya yang protein rendah?
Supaya nanti tekstur si cookiesnya tuh jadi crunchy.
Nah, terus ini ada mentega.
Menteganya cukup 4 sendok aja.
Terus ada gula pasir.
Nah, gula pasir cukup 2 sendok aja.
Atau mungkin kalau Anda mau lebih manis bisa ditambah.
Terus ini adalah susu bubuk coklat.
Nah, ini kurang lebih 2-3 sendok makan.
Ataupun kalau misalnya Anda beli yang saset,
Nah, ini cukup 2 saset aja susu coklatnya.
Langsung kita mulai ya.
Nah, jadi pertama ini bahan yang kita masukkan adalah si mentega.
Terus kita campurin sama gula pasir.
Terus kita aduk deh.
Nah, ini kita aduk.
Untuk memastikan si gula pasirnya nih.
Tercampur merata sama si margarin ya.
Jadi harus sedikit sabar nih ngaduknya nih, pelan-pelan.
Atau kalau misalnya nggak punya adukan telur seperti ini,
Bisa pakai garpu juga ya.
Nah, kalau sudah tercampur rata,
Tinggal kita campurin bahan selanjutnya.
Ini kita masukin tepung terigu.
Dicampur dengan susu coklat.
Ini pakai saringan supaya tepung sama coklatnya ini halus.
Jadi nanti memudahkan kita.
Untuk mencampur si adonan bubuk ini sama mentega dan gula tadi ya.
Oke, kalau udah tercampur semua.
Tinggal kita aduk lagi.
Artinya simple banget ya.
Ini sih beli di supermarket ada atau di warung juga.
Gampang didapat bahan-bahannya.
Pastiin tepung terigu sama campuran susu coklatnya tadi.
Nanti basah kena si mentega.
Nah, ini juga diaduk ya.
Sambil kita cek-cek, kita lihat juga.
Udah nggak ada bubuk putih dari si terigu.
Nah, jadi kita pastiin memang udah keaduk semuanya.
Dan nggak ada lagi putih-putih dari terigu ya.
Sampai kalis nih ngaduknya.
Udah deh kalau udah padat.
Tinggal kita bentuk.
Nah, kalau udah kayak gini, kita siapin piring.
Ini buat mencetak cookiesnya.
Sesuai selera.
Kalau misalnya mau cepet matang sih bikinnya jangan terlalu gede.
Jangan terlalu tebel ya.
Nah, terus kalau udah dibulet-buletin gini,
Tekan aja dikit.
Tuh, sambil kita kasih hiasan deh choco chipnya.
Nah, nanti gini jadinya.
Kalau udah dihias kayak gini, tinggal kita panggang.
Oke, kalau udah masuk semua tinggal kita tutup.
Dan kita diamkan kurang lebih 10 menit.
Sampai cookiesnya matang.
Oke, ini keju udah mateng.
Nah, tuh pada matang langsung kita angkat ya.
Ih, wanginya sih enak banget nih.
Apalagi kalau buat sarapan pakai kopi dan teh.
Jadi deh ini dia cookiesnya.
Nah, buat Anda yang penasaran tadi bahannya atau ketinggalan,
Kita simak bahan-bahannya berikut ini.